Kita ke informasi selanjutnya.
Presiden Joko Widodo menghadiri upacara peringatan Hari Pahlawan Nasional.
Dalam pesannya, Presiden mengingatkan semangat untuk memberantas kebodohan dan kemiskinan.
Demi menghormati jasa pahlawan terdahulu.
Upacara peringatan Hari Pahlawan Nasional tahun ini digelar di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta pada Minggu pagi.
Presiden hadir sebagai inspektur upacara didampingi Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Seluruh kepala lembaga dan menteri Kabinet Indonesia Maju.
Serta kepala lembaga tinggi negara turut hadir dalam upacara tahun ini.
Presiden berpesan pemberantasan kebodohan dan kemiskinan adalah bentuk penghormatan atas jasa para pahlawan.
Yang telah memperjuangkan dan mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Kita ingat bahwa para pahlawan telah berjuang, merebut, mempertahankan kemerdekaan.
Dan menjadi kewajiban kita bersama sebagai penerus untuk terus mengisi.
Kemerdekaan yang telah diperjuangkan oleh para pahlawan.
Terutama perjuangan dalam memberantas kemiskinan, kebodohan, keterbelakangan.
Kesenjangan, dan yang lain-lainnya.
Saya rasa itu.